Puluhan pekerja rumah tangga yang seluruhnya perempuan ini.
Tergabung dalam Serikat Pekerja Rumah Tangga Sapulidi.
Tanpa lakukan orasi, mereka menggelar aksi teatrikal peristiwa kekerasan.
Yang pernah dialami oleh pekerja rumah tangga di tanah air.
Seperti kekerasan fisik, verbal, tidak digaji, hingga kekerasan seksual.
Selain mengaku rentan dengan kekerasan saat bekerja,
Beberapa pekerja rumah tangga yang ikut aksi ini.
Juga mengaku masih trauma dengan pengalaman kekerasan.
Ada yang trauma, kejadiannya itu sangat begitu sedih gitu.
Apa yang kamu harapkan dengan RUU PPRT ini?
Pengen keadilan dan hukum seberat-beratnya.
Ya pengennya kami ada perlindungan.
Dengan adanya undang-undang kami mungkin berharap.
Teman-teman yang merasa yang mengalami kasus kekerasan itu.
Bisa terlindungi begitu.
Saya juga salah satu yang pernah mengalami kekerasan ya.
Sebenarnya teatrikal tadi tuh kayak mengulang gitu.
Apa yang pernah kita alami gitu kan.
Rasa trauma juga ada gitu kan.
Sebenarnya itu sedih banget, sangat menyakitkan sebagai apa?
Kita sebagai pekerja yang merasa.
Tidak dikasih keadilan.
Koordinator Nasional Advokasi Pekerja Rumah Tangga Lita Anggraini mengatakan,
Belum adanya aturan khusus membuat berbagai kekerasan terhadap PRT terus terjadi.
Pihaknya mendesak pimpinan DPR dan pihak terkait.
Segera melakukan rapat inisiatif terkait RUU PPRT.
Bahwa pemerintah mendorong percepatan pengesahan RUU PRT yang sudah 19 tahun.
Satu korban itu tidak bisa ditolerir.
Dalam prinsip kekerasan.
Prinsip untuk kemanusiaan.
Jadi sudah seharusnya Undang-Undang PRT mendesak untuk segera disahkan.
Dan kita mengharap pimpinan DPR segera mengagendakan RUU PRT ini sebagai inisiatif DPR.
Dan kemudian membahas bersama dengan pemerintah.
Dan segera mewujudkan undang-undang yang sudah ditunggu 4,2 juta PRT di Indonesia.
Lita mengaku jika hingga 14 Februari mendatang,
DPR belum melakukan rapat inisiatif RUU PPRT.
Pihaknya kembali akan datang ke DPR untuk melakukan aksi mogok kerja dan mogok makan.
Teddy Zuhari, Yoga Aris Pratama, Jakarta.